Antrean warga yang akan mengikuti vaksinasi massal di Stadion GBLA Bandung terlihat ramai sejak Kamis pagi.
Untuk memastikan protokol kesehatan berjalan dengan benar, petugas dari TNI dan kepolisian memastikan.
Warga yang masuk ke lokasi vaksinasi memakai masker dan menyemprotkan cairan disinfektan di gerbang masuk.
Untuk mengikuti vaksinasi massal ini, warga diharuskan mendaftarkan diri terlebih dahulu ke kantor polisi dan koramil terdekat.
Untuk mendapatkan formulir.
Setelah itu warga bisa langsung datang ke lokasi vaksin sambil membawa formulir beserta fotokopi KTP.
Ditargetkan sebanyak kurang lebih 5.000 orang bisa divaksinasi.
Program vaksinasi massa ini merupakan bagian dari rencana pemerintah untuk mencapai target vaksinasi sebanyak 1 juta orang per hari pada bulan Juli mendatang.
Pak Presiden pesan, beliau ingin melihat 1 juta vaksinasi per hari di bulan Juli.
Dan beliau pesan.
TNI Polri karena jalurnya sampai ke seluruh pelosok daerah.
Coba Pak Menkes dipastikan dibantu biar bisa 400 ribu per hari.
Dan suntikannya kalau bisa dilakukan di lapangan terbuka yang sirkulasinya bagus seperti di stadion.
Ribuan karyawan pabrik dan warga Kamis siang antusias mengikuti vaksinasi massal.
Yang digelar Kemenkes di kawasan Sentul, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Kamis siang.
Meski sempat was-was, para peserta mengaku lega.
Lantaran mendapat pelindungan risiko terpapar virus COVID-19.
Rencananya vaksinasi akan digelar selama 2 hari.
Dengan target sasaran 20.000 peserta dari pekerja pabrik dan sales lapangan.
Vaksinasi khusus karyawan pabrik ini sengaja digelar untuk mempercepat program gotong royong pemerintah.
Sekaligus menguatkan tenaga pemulihan ekonomi.
Kita melaksanakan vaksinasi gotong royong yang memang juga dibuka programnya oleh pemerintah.
Target kita sebenarnya pendaftaran kami lebih dari 20.000 orang karyawan dan juga keluarga.
orang karyawan dan juga keluarga dan tingkat ketiga yang memang eksklusif bekerja untuk danon
tetapi tentu prosesnya kita mengikuti jadwal alokasi vaksin yang diberikan oleh dalam hal ini kd dan bumama

vaksinasi masal ini menyasar warga berktp bogor dan juga karyawan yang berpengalaman untuk mengambil vaksinasi covid sembilan belas di stadion pakansari cibinong bogor jawa barat juga sudah terlihat sejak kamis pagi
Antrian panjang calon penerima vaksin COVID-19 di Stadion Pakansari Cibinong Bogor, Jawa Barat juga sudah terlihat sejak Kamis pagi.
Vaksinasi massal ini menyasar warga ber-KTP Bogor berusia 18 hingga 59 tahun.
Peserta vaksinasi pun harus melakukan pendaftaran daring melalui situs resmi pemerintah Kabupaten Bogor.
Tercatat lebih dari 18.000 orang telah mendaftar untuk divaksin.
Vaksinasi yang juga diprioritaskan bagi pelaku usaha, tokoh agama, dan tenaga pendidik ini diadakan pukul 7 pagi hingga pukul 3 sore.
17 Juni 2021, berdasarkan data dari Kementerian Kesehatan,
Cakupan vaksinasi nasional di Indonesia telah mencapai angka 22 juta orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.